Indonesia kembali menerima vaksin Sinovac dari pemerintah Tiongkok.
Sebanyak 1 juta dosis pada Jumat 24 September 2021.
Vaksin ini akan segera didistribusikan ke masyarakat.
Untuk percepatan vaksinasi dalam negeri.
Sebelumnya pada 21 September, Indonesia juga telah menerima dua
Dengan kedatangan vaksin Sinovac ini,
Maka total vaksin COVID yang telah diterima Indonesia.
Berjumlah lebih dari 270 juta dosis.
Terima kasih dan penghargaan atas dukungan vaksin yang diberikan.
Baik oleh pemerintah, RRT, perusahaan Sinovac, dan juga Red Cross Society China.
Dengan kedatangan-kedatangan vaksin ini, maka di titik kedatangan.
Sekali lagi di titik kedatangan, total vaksin yang telah tiba di Indonesia.
Baik dalam bentuk vaksin jadi maupun dalam bentuk vaksin curah.
Sementara dari dalam negeri, upaya untuk produksi vaksin terus berjalan.
Vaksin merah putih yang dikembangkan tim peneliti Universitas Airlangga Surabaya.
Diakui Badan Pengawas Obat dan Makanan sebagai kandidat vaksin terkuat.
Dibandingkan lima kandidat lain.
Saat ini vaksin merah putih Unair sudah melewati uji praklinis tahap 1 dan 2.
Yakni uji coba pada binatang transgenik, tikus, dan monyet.
Rektor Universitas Airlangga Surabaya Muhammad Nasih mengungkapkan.
Uji klinis atau uji pada manusia bakal dilakukan pada akhir Oktober 2022.
Saat ini tim peneliti sedang menyusun laporan hasil uji praklinis tahap 2.
Dan segera dilaporkan ke Badan POM untuk mendapatkan izin uji klinis.
Kemudian kedua, memang kita sudah kerjasama dengan kawan-kawan di Rumah Sakit Dr. Soetomo.
Termasuk dengan Rumah Sakit Universitas Airlangga.
Sebagai penyelenggara dari uji klinis ke manusia ini.
Koordinasinya sepenuhnya ada di kawan-kawan Rumah Sakit Dr. Soetomo.
Dengan melibatkan tentu saja banyak pihak, banyak relawan.
Yang mudah-mudahan segera bisa kita buka pendaftaran untuk para relawannya.
Relawan yang terlibat uji klinis tahap 3 bisa berjumlah ratusan orang.
Dibutuhkan waktu sedikitnya 6 bulan untuk menyelesaikan uji klinis tahap 1 sampai 3.
Menurut Muhammad Nasih, kandidat vaksin merah putih dibuat dengan metode virus yang dilemahkan.
Dan mampu mengenali berbagai varian virus COVID-19 yang saat ini ada di Indonesia.
Selanjutnya tentunya pelaksanaan uji klinik pada manusia akan dimulai dalam waktu dekat.
Badan POM juga terus membantu memfasilitasi pengembangan vaksin merah putih.
Dengan melakukan berbagai fasilitasi, pengawalan kami menyampaikannya.
Pengawalan, fasilitasi pengawalan terhadap regulasinya.
sehingga betul betul mengikuti turan turan standar internasional
dikaitkan dengan aspek keamanan mutu dan hasilnya
dengan memberikan asistensi regulatory

Unair sendiri merangkul PT Biotis Pharmaceuticals Indonesia.
Untuk proses produksi massal vaksin ini.
Targetnya pada semester 2 tahun depan.
Vaksin ini bisa dipasarkan dengan harga tak lebih dari 4 dolar Amerika Serikat.
Atau di kisaran Rp50.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.